Meski baunya menyengat, tak sedikit orang yang menyukainya.
Ya, jengkol disukai karena dianggap mampu menggugah selera makan.
Biasanya jengkol diolah hanya digoreng kering, semur, atau balado.
Namun di Bandung, jengkol diolah secara kekinian dengan tampilan lebih modern yang disajikan di atas hot plate.
Dan yang membuat ketagihan, jengkolnya tidak bau karena diproses secara khusus.
Ini dia jengkol jeos.
Bukan cuma steak daging saja yang bisa disajikan di atas hot plate begini.
Tapi, jengkol pun tampak menarik dan sungguh menggoda selera.
Sebuah tempat makan di kawasan Dago ini sengaja mengolah salah satu panganan favorit masyarakat Indonesia ini berbeda agar tampak kekinian.
Baru ini nemuin ada jengkol Zeos gitu, ternyata ya penasaran aja.
Kayak gimana sih rasanya jengkol Zeus?
Dan namanya itu kan unik tuh, Jeos gitu ya kan, bikin kita penasaran.
Pas dicobain, memang rasanya juara, enak banget.
Kalau yang kini jengkol bisa divariasi sebagai satu olahan yang menjadi luar biasa di lidah.
Dan itu nikmat banget, ternyata enak saja.
Seperti apa proses pembuatannya?
Mari kita olah bersama sang guru masak.
Siapkan dulu bumbunya.
Cabai hijau, bawang merah, bawang putih, daun jeruk, daun salam, dan lada.
Tumis semua bumbunya lalu tumbuk kasar seperti ini. Ya, ya.
Kemudian, siapkan bahan utama primadonanya si bundar jengkol.
Sang juru masak memberi tips rahasianya nih.
Agar jengkol tidak meninggalkan aroma tak sedap setelah dikonsumsi.
Yaitu, rebus dulu jengkol selama 2 jam sebelum diolah.
Dengan begitu, bau tak sedap bisa hilang.
Lanjutkan goreng jengkolnya dan sajikan di atas hot plate alias piringan panas.
Terakhir, siram dengan sambal hijau.
Ini dia alasan kenapa menu ini dinamakan jengkol jeos.
Coba dengar suaranya saat disajikan di hot plate.
Berdesis dan percikan jeosnya memanggil para penikmat jengkol.
Nah, saya tuh bukan penggemar jengkol karena memang baunya kurang enak.
Tapi karena diolah secara kekinian, saya pun penasaran setelah mencobanya.
Rasanya pun nikmat, jengkolnya garing, dan yang paling penting adalah enggak bau karena telah melalui proses yang khusus.
Tapi tidak menghilangkan cita rasa khas dari jengkolnya sendiri.
Jengkol adalah polong-polongan khas Asia Tenggara yang banyak peminatnya.
Kandungan proteinnya cukup tinggi sehingga memiliki banyak manfaat bagi kesehatan tubuh.
Tapi perlu diingat, jangan konsumsi berlebihan karena ada kandungan asam jengkolat yang bisa berpotensi mengganggu saluran metabolisme tubuh.
Satu porsi jengkol jeos dibanderol seharga Rp20.000 per porsinya.
Dian Permatasari,